Bantuan alat kesehatan dari Tiongkok telah tiba di Indonesia.
Bantuan dikirim dengan pesawat yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada Jumat dini hari.
Bantuan yang tiba di hari ini datang dari berbagai perusahaan asal Tiongkok yang berinvestasi di Indonesia. Kementerian Pertahanan. Kepada Bapak kami persilahkan.
Total jumlah bantuan yang diterima adalah 40 ton.
Bantuan terdiri dari beragam alat kesehatan yang akan digunakan untuk penanganan wabah virus corona di Indonesia.
Seluruh bantuan tersebut nantinya akan didistribusikan melalui BNPB, rumah sakit-rumah sakit, dan jaringan beberapa fakultas kedokteran di Indonesia.
Jumlahnya sebesar 40 ton.
Yang hari ini kita serah terimakan adalah 20 ton untuk batch pertama.
Dan nanti 20 ton lagi menyusul pada hari Sabtu besok.
Karena pengangkutannya terpisah.
Berupa alat-alat medis.
Yang terdiri atas satu swab kit.
Test kit untuk COVID-19.
Masker bedah.
Hingga alat-alat pelindung diri seperti baju, kacamata, sarung tangan, dan sebagainya.
Bantuan yang akan kita terima tersebut nantinya akan diserahkan untuk membantu kerja dari gugus tugas.
Percepatan penanganan COVID.
Kementerian Kesehatan dan Kementerian BUMN.